Ya ampun, Beb, hati-hati dong.
Lo tuh apaan sih malah belain si Salma?
Lo jalan pakai mata dong.
Gue denger lo habis digangguin Dinda ya? Cinta, cinta.
Pagi, Laras.
Matahari itu satu aja udah bersilaunya gimana ya kan?
Apalagi dua.
Kayak keripik loh, garing banget. Kayak gak pernah diangkat.
Eh, udah punya orang. Lu nggak lihat apa di keningnya ada segel?
Pada. Untung dia nggak nabrak pagar kayak biasanya.
Gue tuh capek banget tau gak sih? Gimana caranya naklukin Nathan?
Terus buka mata, gimana bedain seorang Dinda dan seorang Salma.
Kayak berlian sama batu, tau gak sih?
Kayak air mineral sama air kobokan.
Tadi dulu, Beb, Beb.
Emang pernah ya Nathan?
Salah minum air kobokan gitu.
Ya ampun, Beb.
Pagi-pagi udah buffing aja sih.
Maksud Dinda itu, dia itu mau.
Ya ampun, Beb, hati-hati dong.
Eh, lo tuh apaan sih malah belain si Salma?
Tuh jalan pakai mata dong.
Lo tuh gendutan.
Ngapain sih di sini sendirian?
Ke mana sih nih Salma?
Gak apa-apa kok.
Aku cuman pengen belajar aja sebelum bel dimulai.
Lain kali ajak gue ya.
Ih, dia tuh sekarang jadi cowok paling romantis satu sekolah, tau nggak?
Gemes banget tau.
Ih, gemes apa?
Aduh girls, gue tuh bingung banget deh.
Gimana caranya sih gue dapet perhatiannya Nathan?
Gue tuh udah nyoba berbagai cara tapi gak bisa juga.
Aduh Beb, jangan putus asa kayak gitulah.
Nih ya, kalau menurut gue, si Nathan itu kan tipikal cowok yang unik gitu kan.
Jadi kayaknya lo harus cari cara yang anti mainstream.
Anti mainstream?
Bener juga ya.
Tapi anti mainstream kayak apa ya?
Emang keren nih selebgram.
Apalagi nih ya, kalau vlognya dia itu banyak yang like.
Dia kan bisa jadi sama bintang kece kan gara-gara vlog ini.
Nah, itu dia. Masa
Ya udah, daripada ngomongin kayak gini,
Mendingin kita bikin sendiri dah.
Oke, ntar buka video dulu.
Gua dari SMA Garuda.
Girls, kalian pikirin yang gue pikirin gak sih?
Aduh.
Kenapa berhenti mendadak sih?
Kalian berdua duluan aja ke kantin.
Gue ntar nyusul, gue belum lapar kok.
Salma, ini kan jam istirahat.
Kalau misalnya jam istirahat itu, lo harus gunain waktu lo untuk makan.
Karena itu penting.
Udah gak apa-apa, kalian makan aja.
Pasti lo gak mau ke kantin.
Gara-gara tadi pagi diajak makan bareng kan?
Sama Nathan pas jam istirahat.
Oke, kalau gitu kita nggak jadi ke kantin.
Nathan itu karena virus buat lo.
Ingat ya, Sal, peraturan nomor 1 di sekolah ini.
Jangan deket-deket sama Nathan.
Oke, kita nggak jadi ke kantin.
Bukan karena itu kok, Pa.
Gue tuh gak mau ke kantin.
Udah gak apa-apa kalau misalkan kalian berdua emang udah lapar.
Ke kantin duluan aja.
Biar gue mau belajar dulu di perpus.
Yaudah, kalau gitu gue ke perpus dulu ya.
Kalau misal tuh anak beras ketan.
Udah gue jadiin lemper tuh anak.
Ini adalah vlog pertamanya Dinda.
So, gue bakal ngajak kalian kulineran di sekolah.
Oke, guys, kalian tuh sadar gak sih?
Banyak banget aktivitas yang ada di sekolah.
Gak cuma belajar aja.
Kalian tuh bisa kali kulineran di kantin sekolah ini.
Oke, langsung aja. Gue mau ngajak kalian.
Nanyain temen-temen gue, kira-kira apa ya?
Makanan yang mereka suka.
Nah, ini dia teman-teman gue.
Jadi, yang namanya Budi.
Yang satu lagi namanya Adit.
Gue tanya Budi dulu ya.
Budi, kira-kira apa sih makanan kesukaan lo?
Dia suka bakso.
Oke, sekarang gue tanya Adit.
Makanan apa yang lo suka di sekolah ini?
Itu makanan jenis apa?
Lu tuh ngerusak vlog gue tau gak?
Jadi tema vlog gue bakalan gue ganti.
Jadi kisah kasih di sekolah.
Dan bisa.
Oke, langsung aja ya.
Ih, tapi kan gue kameramennya.
Salma nggak ikut makan?
Gue tahu dia di mana.
Ih, apaan sih?
Masa vlog pertama gue?
Kosong.
Jadi lo gak ada di kantin, ya gue yang ke sini.
Enggak, makasih, Nat.
Gue gak lapar.
Jadi lo gak mau makan?
Si Nathan gercep amat.
Kalau cowok zaman sekarang gak gercep.
Mereka makan berduaan.